Dia ambil beras. Warga.
Makassar pekan lalu kembali dikejutkan dengan aksi penculikan anak.
Tersangka pelakunya menjaminkan bocah 10 tahun yang baru dikenal.
Dengan 3 karung beras total seberat 45 kg.
Berbekal rekaman kamera pengawas, polisi pun segera memburu pelaku.
Alhasil, hari Sabtu kemarin, SK, pria berusia 27 tahun ini.
Tak berkutik saat ditangkap di rumahnya di perumahan Villa Mutiara, Biringkanaya, Makassar.
Selain SK, polisi turut mengamankan barang bukti baju.
Serta motor yang digunakan untuk menjalankan aksinya.
Di hadapan polisi, tersangka mengaku beras hasil penipuannya.
Digunakan untuk keperluan pribadi dan modal bermain judi online.
Tapi di hadapan wartawan, ia mengaku aksinya akibat bisikan goib.
Dan akan dibagi-bagikan ke warga sekitar rumahnya.
Terpikirkan anu itu, tukar itu anak-anak dengan beras.
Dihajar.
Siapa yang ngajar?
Adapun pasal yang disangkakan terhadap pelaku ini.
Yaitu pasal 83 subsidiar pasal.
76, Undang-Undang Nomor 35 Tahun 2004.
Tentang perubahan nomor 23 tahun 2002.
Tentang perlindungan anak.
Untuk ancaman hukuman.
Kurang lebih 15 tahun.
Hingga kini, polisi masih mengembangkan penyelidikannya.
Karena menduga tersangka adalah bagian dari komplotan penculik anak.
Yang meresahkan warga Makassar dalam 3 tahun terakhir.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.